Garam menjadi salah satu bahan yang wajib ada di dapur.
Baik untuk bumbu masak, antiseptik, dan digunakan untuk hal-hal yang masih berbau mitos seperti mengusir hewan melata.
Kira-kira masih ada nggak ya manfaat lain dari garam?
Buat penyedap rasa, pengusir kayak ada hujan gede gitu kalau di kampung, dia dilempar gitu buat pengusir makhluk halus katanya.
Biasanya buat masak, habis itu ngusir ular. Kalau enggak itu ya untuk inilah, apa namanya, bumbu dapur.
Itu buat biar seandainya ngerebus daging biar nggak amis itu, Mas.
Garam sebagai penyedap rasa memang benar. Tapi usut punya usut nih, garam juga bisa digunakan untuk membersihkan peralatan ataupun perabot rumah tangga loh.
Mari kita praktekan ya.
Garam di dapur bisa digunakan untuk membersihkan kerak yang menempel pada setrika.
Caranya cukup mudah. Panaskan setrika, kemudian taburkan garam pada kain, lalu digosok.
Dan kerak-kerak membandel pun mulai rontok.
Garam juga bisa digunakan untuk membersihkan noda membandel pada cangkir yang biasanya digunakan untuk menyeduh kopi atau teh hingga wajan.
Ini adalah wajan yang tadi saya rendam di larutan garam selama lebih kurang 20 menit.
Widih, ternyata liatin.
Beneran kinclong pemirsa.
Wah, walaupun masih ada sedikit noda-noda kerak membandel, ya perlu ada penyikatan ulang, tapi lumayan lah.
Untuk hasil yang lebih maksimal, garam dapur juga bisa dicampurkan dengan bahan lain.
Seperti asam dari perasan lemon dan juga asam cuka untuk membersihkan kerak yang membandel.
Kapur itu paling banyak adalah senyawanya itu natrium klorida. Ya.
Itu adalah apa ya kandungannya ya, nutrisinya di situ.
Dan yang lainnya itu merupakan zat yang pengikut ya, terikut.
Tapi ingat, hati-hati dengan barang-barang berbahan logam ya, karena bersifat korosif dan bisa menimbulkan karat.
Albi Pratama, Robi Bahtiar.